Besar yang dicanangkan pemerintah mendapat respon beragam. Tak sedikit yang menganggap
Pelonggaran ini seperti layaknya herd immunity atau kekebalan dalam suatu komunitas. Mengacu
Pada konsep epidemiologi herd immunity adalah penyakit menular akan melambat dan berhenti.
Penyebarannya ketika sekian persen populasi sudah imun atau kebal terhadap penyakit tersebut.
Jadi PSBB toh kan ada durasi ya. Menurut dosen epidemiologi FKM Universitas Airlangga, Laura Navika Yamani mengatakan, herd Jadi dari durasi ini kan nanti bisa diamati
Immunity merupakan konsep yang salah dan beresiko tinggi jika diterapkan di tengah pandemi wabah. COVID-19. Jadi yang penting adalah memutus mata rantai penyebaran dari
Corona. Jadi kurang tepat jika konsep ini diberlakukan untuk penyebaran COVID yang
Secara masif seperti itu. Jadi herd immunity itu akan efektif ketika kelompok atau populasi itu bisa diimunisasi.
Badan Kesehatan Dunia atau WHO juga mengecam teori herd immunity. WHO menyebut
Penerapan herd immunity sangatlah berbahaya dan tidak menganjurkan menggunakan konsep.
Tersebut di tengah pandemi corona. Tim Liputan CNN Indonesia.